Banyak orang tua yang bangga anaknya gemuk dan berisi karena dianggap lucu.
Kita kan suka bilang ya kalau ada anak yang gemuk itu lucu, lucu, lucu, lucu.
Nah, tapi Anda ternyata perlu waspada jika anak Anda kelebihan berat badan atau obesitas, karena itu akan mengganggu tumbuh kembangnya.
Selain nutrisi dan lingkungan, ternyata faktor genetik menyumbang 10 hingga 30% terjadinya obesitas terhadap anak.
Helm lo ya. Iya.
Spaghetti, pizza, makaroni sama kentang.
Terus kalau olahraganya suka
Makanan tinggi gula, tinggi garam, rendah serat,
Berperan besar terhadap obesitas pada anak.
Ditambah dengan aktivitas anak yang minim.
Membuat penumpukan lemak kian tak terkendali.
Yuma salah satunya.
Mulai usia 2,5 tahun, bobot Yuma meningkat drastis.
Kini di usia 6 tahun beratnya sudah mencapai 52 kg.
Dihitung dari indeks massa tubuh dengan mengukur berat badan dibagi tinggi badan, Yuma masuk dalam kategori obesitas.
Nilainya lebih dari 30
Sedangkan nilai ideal IMT
Dan.
Nggak ada apa ya?
Nggak ada dikasih obat atau apa gitu.
Cuman dibanyakin untuk olahraga.
Dia mau berlari di olah apa?
Berenang atau apa.
Silakan aja gitu.
Meski mengalami obesitas, tak membuat Yuma yang hobi menggambar ini malas beraktivitas.
Menurut riset kesehatan dasar tahun 2013,
Prevalensi gizi lebih dan obesitas di angka 11,9%.
Ini menunjukkan bahwa Indonesia belum bebas dari problematika gizi.
Menurut WHO 2010, negara bebas dari masalah gizi dengan indikator balita obesitas di bawah 5%.
Banyak yang menyadari bahwa obesitas sebenarnya adalah penyakit.
yang diakibatkan proporsi lemak berlebih dan menyebabkan beragam komplikasi dalam tubuh.
Selain memperbaiki pola makan, aktivitas fisik yang terstruktur penting dilakukan.
Untuk mencegah obesitas. Main.
Berenang itu sangat baik.
Apalagi kalau untuk pasien obesitas yang sudah mengalami masalah berat badan yang sangat berlebih.
Biasanya itu adalah salah satu olahraga yang dianjurkan.
Karena itu tidak menambah beban pada

Olahraganya diusahakan dengan aktivitas yang sedang sampai

Intensitas tinggi, jadi sedang tinggi.
Pencegahan tentu lebih sehat dibanding pengobatan.
Pantau berat badan si kecil, jalani pola hidup sehat, dan lakukan aktivitas olahraga permainan agar buah hati Anda tumbuh sehat dan bahagia.